Inilah warung makan Pak Gendon yang berada di Desa Nguluwetan, Kecamatan Pracimantoro,
Kabupaten Wonogiri. Warung yang cukup sederhana ini ternyata sudah ada sejak tahun 1979. Uniknya,
Warung legendaris ini hanya menjual sajian nasi lauk telur dadar yang dicampur sayur loncang atau
Daun bawang dan irisan kubis. Ya, memang cukup sederhana. Campuran telur dan sayuran tersebut.
Diaduk rata kemudian digoreng hingga matang. Sebagai pelengkap, warung Pak Gendon selalu
Menyediakan sambal bawang yang disajikan dalam wadah tanah liat. Untuk menambah rasa segar,
Tersedia lalapan seperti kacang panjang, kemangi, dan timun. Seporsi nasi telur dadar lengkap dengan
Sambal bawangnya hanya dihargai Rp10.000. Ini untuk rasanya paling beda sendiri di Prajimantoro, paling enak, Mas. Ini harga juga higienis, murah di apa, hemat di dompet.
Warung Pak Gendon kini diteruskan anaknya yang merupakan generasi kedua.
Kali itu soto ya Mas, tapi terus ada yang pesen sambal bawang awalnya, terus minta didadarin telur.
Dadar. Lah, lama kelamaan itu malah orang-orang pada suka.
Meski hanya menu sederhana, dalam sehari bisa terjual sebanyak 250 porsi atau menghabiskan
Kg telur. Dan pada hari libur bisa ludes hingga 400 porsi.
Masih dari Jawa Tengah, kuliner legendaris berikutnya ada di Kabupaten Boyolali. Inilah
Warung Sego Jagung dan Bubur Tumpang Bu Warsiti yang ada di Desa Kiringan. Meski berada
Di tengah perkampungan, warung sederhana ini selalu ramai didatangi pelanggan. Daya tarik.
Utamanya tentu saja sego jagung atau nasi jagung yang disajikan dengan ikan teri asin.
Kemudian ditambahkan sayuran urap rebus dan disiram kuah sayur tumpang tahu yang
Pedas. Perpaduan rasa gurih, asin, pedas, serta segarnya urap inilah yang membuat para pelanggan.
Selalu kembali. Sambelnya beda, terus.
Sayuran-sayurannya juga lebih fresh, lebih menarik tampilannya.
Nasi jagung itu kan tidak mengandung gula.
Sayurannya ada, karbohidratnya ada, sayurannya ada, proteinnya juga ada, harganya juga terjangkau.
Bahan utama pembuatan nasi jagung adalah biji jagung yang sudah dihaluskan.
Kemudian diberi air untuk diproses menjadi granula.
Kemudian dikukus selama 3 jam.
Proses ini diulang hingga 3 kali agar pulen dan matang sempurna.
Satu porsi sego jagung dengan isian lengkap dijual dengan harga Rp10.000.
Warung ini bisa menjual ratusan porsi dalam sehari.
Saya jualan nasi jagung udah 20 tahun.
Saya memilih nasi jagung buat kesehatan badan, khas dari Boyolali semua.
Sambal tumpang khas dari Boyolali.
Selain sego jagung,
Di warung yang buka dari jam 10 pagi hingga 6 sore ini juga menyajikan bubur tumpang dan ketan cincau.
Tim Liputan CNN Indonesia.